Saudara, 64 kali gempa susulan yang terjadi di timur Laut Tuban, Jawa Timur dengan kekuatan mencapai magnitudo 6,5 berdampak pada robohnya 5 bangunan.
Bangunan yang berada di 5 kecamatan di Kabupaten Tuban, Jawa Timur yang roboh, di antaranya kantor desa Dagangan, 3 rumah, dan 1 kandang ternak.
Selain 5 bangunan roboh di Tuban, gempa juga berdampak pada kantor Kecamatan Padangan, Kabupaten Bojonegoro.
BPBD Kabupaten Tuban dan Bojonegoro segera turun tangan dengan menyalurkan bantuan bahan pokok dan terpal plastik. Betul.
Gempa susulan magnitudo 6,5 di perairan Tuban mengakibatkan sejumlah bangunan di kota Surabaya rusak.
Salah satu bangunan yang mengalami kerusakan adalah Rumah Sakit Unair.
Di rumah sakit ini, bangunan di lantai 5 mengalami kerusakan.
Bahkan akibat kuatnya gencangan gempa membuat sejumlah sepeda motor ringsek tertimpa reruntuhan tembok.
Sementara lebih dari 160 pasien di Rumah Sakit Unair Surabaya terpaksa dievakuasi di area parkir akibat gempa.
BPBD Kota Surabaya mendirikan tenda darurat untuk tempat perawatan sementara pasien.